Akibat diguyur hujan deras di wilayah Bogor dan Jakarta,
Pintu air Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat, Rabu pagi dipenuhi sisa sampah.
Yang mengalir dari hulu Sungai Ciliwung.
Meski sudah diangkut dari dasar air.
Namun sampah-sampah tersebut belum diangkut ke tempat pembuangan sementara.
Sampah yang datang ini tidak sebanyak biasanya.
Diperkirakan sampah yang masuk ke pintu air Manggarai mencapai 70 hingga 80 meter kubik.
Seluruh sampah yang telah diangkat nantinya akan dibawa ke tempat pembuangan sementara.
Di Cakung, Jakarta Timur.
Sementara itu, ketinggian air di pintu air Manggarai saat ini berada di batas normal.
berapa banyak untuk sampah yang ada
Mungkin kalau untuk sampah hari ini ya dikit lah.
Paling sekitar ya 10.
Rekan lah paling.
Ada berapa ton kira-kira?
Kalau tonnya belum bisa itu ya.
Harus ditimbang gitu kan.
Ya paling sekitar publikasi aja.
Ya taruhlah 70 atau 80 meter kubik.